Delapan wakil Indonesia di cabang bulu tangkis yang telah tampil di laga pertama fase grup Olimpiade 2000.
Belum menemui kesulitan untuk memenangkan pertandingan.
Hasil itu menjadi pertanda baik datangnya medali bagi kontingen Merah Putih.
Tim bulu tangkis Indonesia melaju dengan mudah di babak penyisihan grup Olimpiade 2016 Rio de Janeiro.
Ganda campuran Indonesia, Tontowi Ahmad dan Liliyana Natsir membuka kemenangan bagi Indonesia.
Tontowi Liliana menang mudah atas pasangan Australia Robin Middleton dan Leanne Choo dalam penyisihan grup C.
Keduanya menang dua set langsung 21-7 dan 21.
Di set pertama, ganda campuran nomor 3 dunia ini hanya butuh waktu 12 menit.
Sementara di set kedua butuh waktu 13 menit untuk mengalahkan pasangan nomor
Pasangan ganda campuran Indonesia lainnya,
Praveen Jordan dan Debbie Susanto harus bermain 3 set saat menghadapi pasangan Hong Kong.
Lee Chun Hei dan Chow Hoi Wah.
sempat menang dua puluh satu dua belas di set pertama jordan debbie dipaksa menyerah sembilan belas dua puluh satu di set kedua

Namun keduanya bangkit dan bisa merebut set kedua 21-15 untuk melangkah ke babak selanjutnya.
Pasangan ganda putri nomor 4 dunia, Greysia Polii dan Nitya Maheswari menang mudah atas pasangan Hong Kong Pon Lok Yan dan Tse Ying Suet 2 set langsung.
Keduanya hanya membutuhkan waktu 26 menit untuk menyudahi laga dengan hasil akhir 21-9 dan 21.
Kemenangan juga diraih pasangan ganda putra Indonesia Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan yang menang dua set langsung atas pasangan India Manu Atri dan Reddy Sumit.
Meski sempat terjadi rally panjang di set pertama, keduanya berhasil menang 21-18. Sementara set kedua lebih mudah dimenangkan dengan skor.

Indonesia, pasangan ganda campuran Indonesia Praveen Jordan dan Debbie Susanto akan kembali bertanding melawan pasangan Jerman Michael Fuchs dan Brigitte Michels di grup A.
Sementara di grup B, Tontowi Ahmad dan Liliyana Natsir akan bertarung melawan pasangan Thailand, Bodin Isara dan Safi.

Di grup D, ganda putra Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan akan bertanding melawan pasangan asal Jepang Kenichi Hayakawa dan Hiroyuki Endo.
Sementara di grup C, ganda putri, Greysia Polii dan Nitya Maheswari akan menantang pasangan Inggris Heather Oliver dan Lauren Smith.